Makna sebuah kotak suara tak sekadar berisi tumpukan kertas.
Namun adalah buah hasil aspirasi pemilih cerdas.
Jadi jangan biarkan demokrasi dikebiri dan tak bernilai karena hanya ambisi berkuasa.
Sudah saatnya berantas praktik culas demi pemilu berintegritas.
Saya Ferdi Ilyas untuk CNN Indonesia, kanal Pemilu Terpercaya.